Krisis pangan yang melanda Palestina ini terjadi setelah Amerika Serikat memangkas dana bantuan kemanusiaannya lewat PBB.
Akibatnya PBB menangguhkan bantuan pangannya ke 165 ribu warga Palestina.
Menurut Badan Pangan Dunia WFP, bantuan pangan ke Palestina terpaksa ditangguhkan setelah Amerika memangkas dana bantuan WFP sebanyak 40%.
Selain karena pemangkasan bantuan, blokade dari Israel turut memperburuk kondisi ekonomi dan kehidupan masyarakat Palestina.
Menurut pantauan dari aktivis kemanusiaan asal Indonesia, Abdillah Onim, hampir seluruh rumah sakit di jalur Gaza mulai mengalami krisis bahan makanan untuk para pasiennya.
Terutama pasien penyakit gagal ginjal dan kanker yang mayoritas merupakan anak-anak.
Akibat kekurangan bahan makanan, banyak pasien terlantar dan terpaksa dipulangkan dalam kondisi sakit.